Berolahraga menjadi hal yang penting dilakukan untuk menjaga kebugaran dan imunitas di tengah pandemi.
Dari sejumlah cabang olahraga, bersepeda menjadi pilihan populer khususnya di masa pandemi COVID-19.
Di ibu kota misalnya, banyak warga yang akhirnya beralih ke olahraga sepeda.
Karena ditutupnya sejumlah kawasan olahraga seperti Stadion Gelora Bung Karno saat awal pandemi.
Bagi sejumlah pesepeda, pemandangan selama bersepeda menjadi kelebihan tersendiri yang bisa dinikmati sembari berolahraga. Kemarin biasanya olahraganya kan lari di dalam nih, tiap seminggu 2 kali, cuma nggak ada, waktu itu kan sempat ditutup tuh, nggak ada fasilitas olahraga, ya udah beli sepeda aja sih. Kalau lari kan visualnya sedikit ya, itu-itu aja, jadi apa yang dilihatnya ya nggak cepat berubahnya.
Banget, jadi kita jalan ke sini udah ke mana gitu. Jadi lihat pemandangannya aja sih. Namun memasuki era kenormalan baru, jogging atau lari mulai kembali diminati.
Biasanya berlari dipilih karena dinilai lebih praktis dan fleksibel. Alasannya emang mungkin saya nggak terlalu penggemar.
Jadi kalau lari kan memang nggak butuh bawa-bawa angkut-angkut sepeda. Kalau lari bisa anytime gitu loh. Dokter spesialis kedokteran olahraga Andi Kurniawan mengatakan,
Baik bersepeda atau berlari sama-sama baik.
Dilakukan untuk menjaga kesehatan jantung dan paru-paru.
Asalkan olahraga dilakukan secara rutin dan tidak berlebihan.
Pada saat pandemi ini kita berolahraga untuk menjaga kebugaran, bukan untuk meningkatkan kebugaran.
Karena apa? Perlu kita ingat bahwa ada risiko bahwa ketika kita terlalu over dalam berolahraga,
Overtraining dalam berolahraga, maka justru akan menurunkan imunitas.
Sehingga akan lebih mudah risiko terjadinya infeksi.
Intensitasnya cukup intensitas yang sedang.
Dan durasinya itu tidak boleh lebih dari 1 jam.
Cukup 30 menit sampai 1 jam.
Di masa pandemi, Anda harus tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Apalagi jika olahraga dilakukan di luar ruangan.
Tetap gunakan masker dan jangan berolahraga dalam kelompok.
Agar tetap dapat menjaga jarak.